Aksi pembakaran sebuah truk ini dipicu insiden tabrakan di Jalan Desa Domato, Kecamatan Jailolo Selatan, Sabtu sore.
Emosi warga memuncak mengetahui sopir truk melarikan diri usai menabrak seorang pemotor hingga tewas.
Massa meluapkan kemarahannya dengan membakar truk yang ditinggal sang sopir.
Pada Senin, aparat Polres Halmahera membenarkan kejadian pembakaran dipicu insiden tabrak lari.
Sopir truk yang terlibat kecelakaan telah ditangkap, sementara kasus pembakaran dalam penyelidikan.
Melihat kejadian tersebut, tersangkanya tidak ada di tempat.
Kemudian mereka melampiaskan kekesalan dan sempat membakar truk Mitsubishi tersebut.
Selang beberapa menit kemudian, datanglah anggota kepolisian sektor Jalur Selatan kemudian mengamankan barang bukti.
Akibat hilang kendali,
Saat melaju dengan kecepatan tinggi, sebuah mobil jenis pick-up menabrak sejumlah orang yang tengah berada di sisi jalan raya.
Pemilik warung, dan pengendara motor pada Senin siang.
Satu persatu korban kecelakaan ini diselamatkan warga, termasuk sopir pick-up yang sempat terjepit.
Saksi mata menjelaskan kecepatan mobil pick-up cukup kencang.
Saat kejadian, sejumlah orang dan motor ditabrak pick up dari arah belakang.
Ada yang sempat terseret hingga 7 meter bersama kendaraannya.
Dua pemotor ikut terpental disambar kendaraan pick-up yang baru terhenti setelah menabrak pohon di sisi jalan raya.
Petugas kepolisian Laka Lantas Polres Cilegon yang menerima informasi langsung melakukan olah TKP.